Seluruh turis yang berasal dari Kunming di Provinsi Yunan, Tiongkok ini
Datang menggunakan penerbangan khusus milik Citylink.
Kedatangan mereka disambut langsung oleh Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno.
Bersama pejabat terkait.
Sejumlah destinasi pun akan mereka datangi.
Seperti Pariaman, Bukit Tinggi, hingga kawasan Mandeh Kabupaten Pesisir Selatan.
Mereka masuk sesuai dengan prosedur dan melalui pemeriksaan layaknya penumpang lainnya.
Tidak ada yang mencurigai untuk perlu kita isolasi, perlu kita waspadai.
Jadi turis Cina yang datang pada hari ini aman ya, Bu ya? 155.

Namun tak sampai beberapa jam, kehadiran turis itu langsung mendapat respon negatif.
Lapangan itu mereka sudah berangkat dari Cina, apalagi nggak bisa ditolak kan.
Ya udah, persiapan kita lakukan.
Semaksimal mungkin jika seandainya ada protes-protes.
Sore ini saya akan bicarakan dengan Pak Gubernur.
Mudah-mudahan kita cari langkah keluar.
Kalau memang akan membahayakan masyarakat, ya kita tidak boleh datang ke sini.
Kita yang penting melindungi kesehatan masyarakat, seluruh masyarakat Sumatera.
Berapa hari, Pak?
Rencananya 4 hari katanya.
Dan itu dikawal khusus sekarang. Mudah-mudahan ini nanti akan tidak ada masalah.
Mudah-mudahan ya ini dikawal terus dengan tim kesehatan selama mereka berada di sini. Dan PT Marawa Corporate.
Kokos Tour selaku agen biro perjalanan yang mendatangkan turis Tiongkok ke Sumbar tersebut.
Menyatakan kliennya tidak terjangkit virus corona.
Hal ini pun dipertegas dengan pernyataan Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Yang ditemui tim CNN Indonesia di tempat terpisah.
Mudah-mudahan dengan persiapan dilakukan oleh teman-teman KKP dari jajaran kesehatan pelabuhan ini.
Insya Allah semua wisatawannya juga dalam kondisi sehat.
Dan tentu kita juga tidak ada masalah di Sumatera Barat ini.
Dan semua masyarakat Sumatera Barat, saya minta mereka tenang.
Dan jangan takut, petugas kita siap untuk menangani jika seandainya ada tamu-tamu kita corona yang datang dari.
Seluruh WNA Tiongkok berangkat dari Bandara Kunming, Provinsi Yunan.
Melalui penerbangan langsung dalam waktu 4 jam perjalanan.
Wilayah Yunan terletak jauh dari daerah Wuhan, keduanya berjarak sekitar 19 jam.
Para turis juga diperiksa terlebih dahulu di Bandara Kunming sebelum berangkat ke Sumbar.
Tim Liputan CNN Indonesia.